Banjir yang melanda sejumlah daerah di Jakarta pada Rabu 1 Januari 2020.
Membuat PT PLN Persero memilih memadamkan aliran listrik ke sejumlah kawasan.
Luapan Kali Krukut yang merendam permukiman warga kawasan Pulau Raya.
Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Mengakibatkan PLN memutus aliran listrik ke area tersebut.
Listrik tak kunjung menyala hingga Rabu malam.
Karena banjir setinggi 60 cm masih merendam permukiman warga.
Sebagian warga yang masih mengevakuasi barang-barang.
Terpaksa melakukannya di tengah kondisi gelap gulita.
Dengan bantuan penerangan seadanya. Banjir dari jam berapa, Pak? Jam 5. Jam 5 subuh? Iya, jam 5 subuh. Udah dari kapan mati lampu, Pak? Mati lampu dari tadi siang. Dari tadi siang? Iya, sekitar jam 11-an lah, jam 11, jam 10. Tapi ini rumah ada lampunya nih, Pak?
Pihak PT PLN Persero mengonfirmasi adanya pemadaman listrik di sejumlah tempat.
Daerah yang dipadamkan meliputi kawasan Bandengan, Bulungan,
Cempaka Putih, Cengkareng, dan Lenteng Agung.
Pemadaman listrik ini dipilih demi keamanan warga.
Dan tidak akan memberikan kompensasi atas pemadaman tersebut.
Aliran listrik ke daerah terkait baru akan dialirkan jika air benar-benar surut.
PLN juga meminta warga untuk kooperatif membantu.
Mengonfirmasikan wilayah terkena banjir.
Dengan menghubungi nomor 125.
Agar aliran listrik segera dipadamkan sementara.
Itu mengutamakan keselamatan dari pelanggan.
Untuk itu PLN dengan terpaksa.
Mematikan, memadamkan gardu induk, gardu distribusi.
Terutama di daerah-daerah yang terdampak banjir.
Datanya adalah dari 23.
700 gardu distribusi di Jabodetabek.
311 gardu distribusi masih padam.
Seperti diketahui sebelumnya.
Dua warga Jakarta Utara dan Jakarta Pusat.
Tewas tersengat aliran listrik ketika banjir menerjang Rabu kemarin.